Mempunyai hak untuk itu.
Mengampuni lebih baik.
Daripada kita mengumbar amarah dan dendam.
Aku harus mengikuti kebijaksanaan Ayahanda Prabu.
Kembalilah kalian ke jalan yang benar.
Tidak akan mengulangi perbuatan jahat lagi, Raden.
Kalian tidak akan mengganggu manusia lagi.

Aku
Aku
Ibunda.
Ada yang salah.
Dinda Subang Larang.
Ternyata Dinda yang menyimpan botol racun ini.
Dinda yang meracuni Dinda Kentring Manik.
Jangan bunuh aku.
Biar Kian Santang mendengar.
Dan masuk ke dalam jebakan gua ini.
Lepaskan anak itu, Paman.
Kau menyusul kemari.
Rupanya kau cari mati.
Banyak jebakan yang tidak kau tahu.
Apa yang mereka lakukan?
Kau tidak akan bisa melepaskan tali-tali gaib itu. Sebelum kau melepaskan tali-tali gaib itu, kau akan mati.
Aku
Aku
La haula wala quwata.
Illa billahil aliyyil azim.
Kakang, sepertinya kita tidak bisa melawan dia.
Ayo kita pergi dari sini.
Jadi, Yunda Subanglarang.
Yang menginginkan kematianku.
Yunda yang menaruh racun itu di minumanku.
Kenapa Yunda melakukan itu?
Apa salahku pada Yunda?
Rai Kentring, maafkan aku.
Semudah itu Yunda meminta maaf.
Apakah Yunda tahu?
Nyawaku di ujung tanduk.
Kanda Prabu bisa menahan racun itu.
Supaya tidak menjalar di.
Tubuhku.
Hanya ini yang bisa aku lakukan.
Untuk menyelamatkan putriku Rara Santang.
Aku tidak punya pilihan lain.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Rai, ini adalah sebuah kejahatan.
Yang sangat begitu besar, Rai.
Aku Prabu Amukmarukul.
Sang penguasa kerajaan Japura.
Meminta kepada Rayi Prabu Siliwangi.
Agar menghukum dia.
Dinda. Sesuai dengan.
Aturan dan hukum yang berlaku. Tapi di
Dinda melakukannya sendiri.
Ini tidak mungkin.
Ayahanda Prabu.
Ibunda, ini semua pasti berbohong.
Ibunda, aku mohon katakanlah yang sejujurnya, Ibunda.
Ibunda tidak berbohong, putriku.
Ini semua benar.
Ini semua sangat benar.
Ayahanda, karena kejahatan yang dilakukan oleh Bunda Subang Larang adalah kejahatan tingkat tinggi.
Aku minta ayah Anda menjatuhkan hukuman mati.
Kembalilah ke jalan yang benar.
Kalian benar-benar keras kepala.
Putraku Kian Santang, jangan pernah menghukum dalam keadaan marah.
Sebab yang kau lakukan saat itu pasti didasari oleh.
Jatuhkanlah hukuman di saat hakim.
Tidak dikuasai oleh amarah.
Aku.
Aku akan menang.
Saya tidak akan melakukan kejahatan lagi.
Asal kau berjanji memegang janjimu.
Kenapa tidak dibunuh saja penjahat ini?
Dia sudah banyak melakukan onar di kampung ini.
Membunuh bukanlah sifat manusia.
Melainkan sifat binatang.
Dan kita sebagai sesama manusia.
Tidak mempunyai hak untuk itu.
Mengampuni lebih baik.
Daripada kita mengumbar amarah dan dendam.
Aku harus mengikuti kebijaksanaan Ayahanda Prabu.
Kembalilah kalian ke jalan yang benar.
Tidak akan mengulangi perbuatan jahat lagi, Raden.
Kalian tidak akan mengganggu manusia lagi.